Sejumlah insiden yang dianggap kontroversial dan juga menjadi sorotan publik. Dan tentunya kita akan bahas bersama Presiden Komite Olimpiade Nasional Indonesia, Raja Sapta Oktohari. Halo, selamat malam Mas Okta, apa kabar? Selamat malam, Bung Iqbal, apa kabar? Salam olahraga. Salam olahraga, Mas Okta. Mas Okto, ini berbicara soal apa yang tadi sudah saya jelaskan secara keseluruhan.
Tapi ini bagaimana pandangan Mas Okto soal gelaran SEA Games 2023 di Kamboja?
Ya, yang pertama-tama dulu ya.
Saya pikir saya harus meluruskan bahwa SEA Games ini sejak awal dibuat untuk mempererat solidaritas antar negara-negara di Asia Tenggara.
Melalui kegiatan olahraga.
Jadi bentuknya adalah solidaritas.
Harapannya lebih banyak atlet-atlet atau prestasi itu muncul dari wilayah Asia Tenggara.
Sehingga kita juga tidak menjadikan ini menjadi sasaran utama, tetapi menjadi sasaran antara.
Dari sini kita akan mengukur keseriusan para cabor dalam melakukan pembinaan prestasi.
Dan ini dibuktikan banyak cabor-cabor yang menjadi juara umum di cabang-cabang olahraga yang pertandingan.
Kami memberikan apresiasi kepada Kamboja karena setelah lebih dari 60 tahun itu akhirnya bisa menggelar menjadi tuan rumah SEA Games.
Setelah 60 tahun lebih, 64 tahun.
Bentuk support kita sama mereka karena kita punya pengalaman di SEA Games, di SEA Para Games, di Asian Games.
Di ASEAN Para Games.
Sehingga Indonesia tahu persis bagaimana dinamika.
Sulitnya untuk menjadi tuan rumah multi event.
Jangankan multi event, single event aja susah gitu.
Saya melihat untuk bagian-bagian itu, ayo saya mengajak kita semuanya melihat olahraga secara lebih luas.
Bahwa memang upaya-upaya yang dilakukan tuan rumah itu untuk menjadikan ajang ini tiket digratiskan, akomodasi digratiskan, dan lain-lain.
Ini betul-betul upaya untuk menunjukkan.
Kepada dunia atau khususnya kepada Asia Tenggara bahwa mereka juga mampu menjadi tuan rumah.
Dan bahkan besok-besok akan banyak kegiatan baik itu single event maupun multi event yang akan direncanakan untuk dibuat di Kamboja ini.
Nah, itulah bentuk solidaritas yang kita berikan.
Tetapi terkait dengan kecurangan-kecurangan.
Setiap cabang-cabang olahraga itu memiliki internasional federasi dengan statutanya masing-masing.
Sehingga yang tadi disebutkan contoh kemarin saya ingat ada karate umpamanya, ada mungkin ada pencak silat, ada cabang-cabang olahraga lain yang merasa ada kecurangan-kecurangan.
Itu komunikasinya itu harus langsung kepada internasional federasi masing-masing karena pada dasarnya pelakunya itu kan adalah nasional federasi atau cabang olahraga dari Kamboja ini sendiri.
Kan Kamsok atau Kamboja SEA Games Organizing Committee itu hanya menggelar opening, closing, dan tata kelola pelaksanaan olahraganya sendiri.
Tetapi untuk pelaksanaan per event sama seperti di Asian Games maupun di Asian Para Games, SEA Games, SEA Para Games, itu pelakunya ya kita sendiri. Contoh balap sepeda kalau dulu di Asian Games.
Ya panitianya dari komunitas sepeda sama dari PBC gitu.
Ya dari Pertina gitu. Oke.
Kalau ada kecurangan-kecurangan, kecurangan-kecurangan itu, kalau diduga ada kecurangan-kecurangan, tentunya dugaan-dugaan itu harus disampaikan.
Kita juga memiliki perwakilan di SIGAF ini, di Bakinya ini kita punya dua orang Indonesia, yaitu Bang Gani sama Bang Anangga.
Yang merupakan bagian yang menurut orang Indonesia yang diakui menjadi bagian dari arbitrase di SIGAF ini.
Nah, untuk itu.
Mekanismenya, prosedurnya kita lakukan.
Tetapi tidak melupakan juga bahwa sejak awal Indonesia bersuara tentang SEA Games yang akan datang.
Bahwa kita masukan kita telah diterima. Jadi kalau tadinya mandatory sportnya hanya dua, yaitu atletik sama akuatik, sekarang mandatory sportnya sudah ditambah yang dua tetap.
Tapi ada tambahan 10 cabang olahraga Olimpiade.
Dan 10 cabang olahraga.
Olimpik, non Olimpik yang sudah ada di SEA Games, maupun Asian Games sebelumnya.
Termasuk juga ada 4 cabang olahraga yang diambil dari tuan rumah.
Dengan batasan-batasan ini harapannya SEA Games bisa lebih baik lagi.
Tapi itu juga belum cukup.
Karena tadi yang tidak dibahas masalah naturalisasi.
Kita melihat di sini ada yang dari Uzbek, ada yang dari Kuba, ada yang dari negara-negara.
Kyrgyzstan dan lain-lain.
Nah, kita merasa perlu untuk diregulasi.
Diregulasi kembali tentang import atlet atau naturalisasi yang diperbolehkan untuk mengikuti di setiap cabang olahraga.
Supaya semangat untuk mendorong prestasi dari Asia Tenggara ini bisa maksimal.
Jangan sampai nanti hanya akhirnya keren-kerenan dan manfaat dari SEA Games ini malah hilang.
Mas Okto, ini menarik.
Di luar kita tetap mengapresiasi.
Apa yang sudah berlangsung dan juga dilakukan oleh Kamboja dalam SEA Games kali ini.
Tentunya tadi ada beberapa poin yang saya tangkap dari Mas Okto terkait dengan dugaan kecurangan.
Tetapi tidak hanya dugaan kecurangan.
Tadi yang menarik juga adalah soal salah satu atlet Indonesia yang harus walk out begitu ketika pertandingan pencaksilat.
Di satu sisi dikatakan ada kesepakatan-kesepakatan.
Yang dikatakan bahwa.
Apakah ini hal yang biasa begitu dalam pertandingan event besar seperti ini untuk ada kesepakatan kesepakatan seperti itu hanya karena untuk menghormati negara lain?
Saya sudah berkomunikasi langsung dengan pesilat maupun IPSI.
Jadi saya konfirmasi kepada mereka apa sebetulnya yang terjadi.
Dan disampaikan bahwa kesepakatan yang dimaksud itu adalah.
Karena pencak silat mestinya tidak ada.
Mestinya pencak silat tidak ada.
Tetapi mereka mau mengadakan pencaksilat kalau kita bisa mengirimkan atlet Kun Bokator.
Sehingga terjadilah 4 bulan sebelum SEA Games ini.
Atlet Kun Bokator dikirim ke Indonesia.
Atlet pelatih pencak silat dikirim ke Kamboja.
Itu bagian dari kesepakatan pertama.
Setelah itu ada juga kesepakatan kedua.
Di mana ada satu nomor yang negaranya nggak cukup.
Nah, ini nanti lebih detail supaya saya jangan salah penjelasannya.
Bisa ditanyakan langsung kepada baik itu pesilat maupun ke IPSI.
Tetapi lepas dari itu semua.
Saya kira saya memberikan apresiasi yang sangat luar biasa kepada cabang-cabang olahraga.
Yang atas doa dan dukungan dari masyarakat Indonesia.
Di satu hari sebelum penutupan.
Kita telah mengumpulkan 86 emas.
Dan menempatkan Indonesia di peringkat ketiga.
Seperti perintah dari Bapak Presiden kita.
NOC tadinya menetapkan hanya 60 emas.
Dan karena ada pengurangan di nomor panahan sama menembak.
Jadi kita berpikir bahwa kita akan turun jauh.
Tetapi alhamdulillah atas perjuangan para atlet dan doa dari masyarakat Indonesia.
Indonesia bisa mendorong peringkatnya naik ke peringkat ketiga.
Dan juga perolehan medali ya, terbanyak setelah 3 SEA Games yang lalu.
Karena di Vietnam kita mendapatkan 69.
Sedangkan di Filipina kita mendapatkan 72 emas.
Kalau hari ini kita telah mendapatkan 86 emas.
Mudah-mudahan nanti ada satu emas lagi dari sepak bola.
Mas Okto, saya kembali lagi dengan pertanyaan saya sebelumnya.
Terkait dengan apa yang terjadi di ajang pencaksilat tersebut.
Lalu dengan adanya peristiwa ini, apakah akhirnya ini akan menguap begitu saja?
Atau akan ada mungkin saja nanti ada sanksi yang akan diberikan?
Kalau terkait dengan pelaksanaan per event.
Itu domainnya International Federasi yang tidak mungkin bisa diintervensi oleh kita.
Jadi kalau ada keberatan.
Yang keberatan itu dari Nasional Federasi.
Jadi notifikasi itu menyampaikan keberatan.
Jadi mau Nasional Federasi Indonesia, Nasional Federasi Singapura, atau Kamboja, atau Filipina.
Kalau mereka merasa keberatan, mereka sampaikan kepada International Federation.
Nanti tindakannya sesuai dengan statuta internasional federasinya akan diambil.
Langkah-langkah apa nih tindakannya terkait dengan laporan atau dugaan yang disampaikan.
Jadi olahraga itu ada mekanismenya.
Jadi dalam olahraga ada tata kelola yang tidak mungkin bisa kita lawan.
Mas Okto, terakhir tadi kita juga sudah sama sama tentunya mengapresiasi apa yang sudah didapatkan oleh atlet atlet Indonesia.
Para pahlawan-pahlawan olahraga Indonesia yang berhasil melampaui target.
Tetapi apakah ada catatan yang mungkin saja bisa Mas Okto sampaikan kepada para atlet ataupun ofisial terkait dengan hal ini?
Ya.
Catatan utama yang harus saya sampaikan kepada semua atlet dan ofisial, terutama kepada cabang-cabang olahraga.
Bahwa SEA Games ini hanya target antara.
Setelah ini akan ada Asian Games di Guangzhou.
Di mana di situ kita akan bertanding dengan 44 negara lain.
Nah, ini akan menjadi ajang yang sangat tepat.
Apalagi tahun ini merupakan tahun kualifikasi Olimpiade Paris 2024.
Jadi kita jangan lengah.
Jangan kita boleh bahagia hari ini.
Tapi euforia kita jangan kelamaan.
Saya dengar teman-teman bulu tangkis bahkan minggu depan sudah berangkat lagi untuk ke pertandingan series berikutnya untuk kualifikasi Olimpiade.
Sehingga kita semua harus kembali fokus.
Kembali latihan, latihan, latihan.
Dan siap-siap untuk tanding di kancah-kancah internasional.
Baik, Mas Okto, terima kasih pencerahannya kepada kami.
Tentunya bagi para netizen yang selama ini penasaran.
Terkait dengan apa yang terjadi di Kamboja.
Mas Okto, Raja Sabta Oktohari, Presiden Komite Olimpiade Nasional Indonesia.
Terima kasih dan selamat malam.
Komite Olimpiade Indonesia.
Oke, baik. Terima kasih, Mas Okto.